Chris Pauline adalah salah satu warga yang tinggal di Kota Tangerang dan bekerja di Jakarta.
Setiap harinya ASN Kementerian Komunikasi dan Informatika ini juga harus singgah di rumah orang tuanya di Kota Tangerang Selatan untuk urusan keluarga.
Chris mengaku belum tahu ada aturan SIKM oleh pemerintah Kota Tangerang.
Namun saat diberitahu kebijakan surat izin keluar masuk atau SIKM selama masa larangan mudik pada 6 hingga 17 Mei 2021 bagi masyarakat yang akan keluar masuk Kota Tangerang, Chris sontak kebingungan.
Sebenarnya sih kita kan masyarakat nih Mbak ya, apalagi juga kita ASN ikut kebijakan pemerintah.
Cuman kalau jadi ada dua yang berbeda ini kan agak bingung ya kita mesti gimana.
Nanti juga kalau kita ada suatu perjalanan yang sangat mendesak.
Itu jadi bingung mau ke mana ngurusnya.
Jangan sampai nanti kita di jalan malah jadi terhambat kan urusan-urusan penting kita gitu loh.
Minimnya sosialisasi terkait kebijakan yang tertuang dalam surat edaran nomor 130/1714 Tapem.
Yang diterbitkan oleh Sekretaris Daerah Pemkot Tangerang pada 4 Mei 2021 ini.
Juga diakui oleh Ketua Rukun Warga di Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Yang warganya kerap beraktivitas melintasi Kota Tangerang.
Tapi sampai saat ini belum ada pemberitaan yang secara resmi.
Namun untuk dengar sih sudah, Pak.
Tapi kan mendengar itu kan bisa untuk satu patokan ya Mbak ya, itu Mbak.
Tapi nggak ada masalah itu.
Gitu loh. Katakanlah ke mau belanja, mau ke apa, walaupun di beberapa provinsi tetap aja, Mbak.
Nggak ada masalah gitu. Nah.
Dalam hal ini apa bisa diterapkan secara efisiensinya gitu Mbak. Maksud.
Pada Sabtu kemarin, kami pun mengecek langsung untuk melihat efektivitas kebijakan ini di lapangan.
Yang ternyata belum.
Saat ini saya berada di perbatasan antara Kota Tangerang dengan Kota Jakarta Selatan.
Sejauh pantauan kami, kami belum melihat adanya petugas yang melakukan penjagaan.
Untuk melakukan pemeriksaan syarat SIKM yang telah diterapkan oleh Kota Tangerang sejak kemarin.
Penerapan aturan terkait SIKM Kota Tangerang ini sejalan dengan pernyataan Satgas Penanganan COVID-19.
Terkait mudik lokal di wilayah aglomerasi.
Untuk memecah kebingungan yang ada di masyarakat terkait mudik lokal di wilayah aglomerasi.
Saya tegaskan bahwa pemerintah melarang apa pun bentuk mudik.
Baik lintas provinsi maupun dalam satu wilayah kabupaten kota aglomerasi.
Kebijakan masa berlaku SIKM bagi masyarakat Kota Tangerang.
Hanya untuk satu kali perjalanan selama masa larangan mudik.
Aturan mengenai SIKM yang tercantum dalam surat edaran.
Yang diterbitkan oleh Sekretaris Daerah Pemkot Tangerang pada 4 Mei 2020.
Juga menyebutkan tidak semua golongan masyarakat di Kota Tangerang.
Diizinkan untuk mendapatkan SIKM. Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Tangerang.